Terkait penolakan Timnas U20 Israel oleh sejumlah pihak, Ketua Umum PSSI Erick Thohir menyerahkan hal tersebut pada Kementerian Luar Negeri yang akan mengeluarkan aturan khusus terkait kedatangan Timnas U20 Israel.
Akan hadirnya timnas U20 Israel sebagai salah satu peserta Piala Dunia U20 menuai polemik.
Selain status Israel yang tidak memiliki hubungan diplomatik dengan Indonesia, rencananya kehadiran timnas U20 Israel menuai penolakan berbagai pihak.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir menyerahkan hal tersebut pada Kementerian Luar Negeri. Rumput harus pulih terlebih dahulu dari
PSSI hanya fokus pada persiapan teknis penyelenggaraan Piala Dunia U20.
Kemarin sudah disampaikan beberapa kali, tupoksi daripada PSSI ini mempersiapkan tim nasional.
Betul? Kan ada tuh job desk-nya.
Mempersiapkan secara teknis daripada penyelenggaraan.
Dan tentu domain daripada politik luar negeri Indonesia.
Ada di Kemenlu, itu udah ada putusannya, sudah ada rapatnya.
Jadi kita harus bagi-bagi tugas.
Dan tentu kembali kita fokus yang ada dulu hari ini.